Odong-odongnya ke mana sih?
Mau ke mana, Bu?
Tapi dari tadi odong-odongnya nggak lewat.
Dia mau naik ini aja, katanya mirip odong-odong, Bang.
Kok gak salam?
Udah dari tadi.
Lu nya aja yang kagak nyaut.
Gimana mau nyautin, kan tadi nggak dengar.
Lo mau ikut kagak?
Nengokin anaknya si Keti yang baru lahiran.
Nggak baru lahir, Mak.
udah tiga hari
3 hari.
Juga Bu Nur ngajakin bareng, Mak.
Tati bareng Bu Nur aja ya.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Emang emak maunya seperti apa?
Pokoknya kalau sudah sampai pangkalan.
Kamu minta antar aja sama tukang ojeknya.
Semua tukang ojek tahu siapa saya.
Bukan tukang ojek.
Di seluruh Jakarta.
Tapi semua tukang ojek.
Yang ada di pangkalan.
Nah, ini tempatnya.
Ini bang, alamatnya kan?
Maaf, saya buta huruf.
Saya juga nggak tahu.
Nelfon temen saya yang punya nih motor.
Kang Amin mau ngelamar kerja lagi?
Kena PHK lagi.
Kan ada lagunya, Kang.
Berjuang sekuat tenaga.
Gitu, Kang, kata Bang Haji.
Tetapi jangan lupa.
Harus pula disertai doa.
Itu mah bukan kata bapak Akang.
Itu mah kata Bang Haji ya.
Iya, saya udah di pangkalan ojek nih, Pak.
Dianterin naik ojek aja.
Tapi di sini nggak ada ojek, Pak.
Oh, yaudah deh, saya tungguin di sini ya, Pak.
Makasih, Pak.
Es dawet John Semungut.
Bikin segar bugar.
Tukang ojek di sini.
Ke mana ya?
Biasanya kalau nggak ada.
Bahagia itu simple.
Cukup ditegor sama cewek cakep dan seksi.
Belum nyala juga, Bang.
Nggak tahu, saya lagi buru-buru.
Jadi nggak sempet jawab pertanyaan situ.
Kan ini juga udah deket tuh.
Depan udah keramat.
Mbak, kalau mau cari.
Tambahin deh.
Kurang atuh, Kang.
Kan cuma diantarin ke tempat penitipan paket aja, Kang.
Kan nganterin ke sini juga.
Kirain mah sama temen teh gratis.
Paling sebentar lagi ojeknya datang.
Tunggu aja sekalian minum es dawet.
Ah, enggak deh, Bang.
Nanti kalau saya minum dawetnya sekarang,
Tukang ojeknya pada datang.
Tadi kata Nining sebentar lagi.
Kalau gitu dibungkus saja.
Sekalian buat oleh-oleh Pak Sopyan sekeluarga.
Enggak, Bang.
Saya kan mau nyusun skripsi.
Mau ke mana, Bu?
Tapi dari tadi odong-odongnya nggak lewat.
Dia mau naik ini aja, katanya mirip odong-odong, Bang.
Lalu ya, Bang.
Ini bukan mbak rumahnya?
Saya tanya dulu ya, Bang.
Abang tunggu di sini.
Bukan, Bang, itu malah katanya.
Lamanya di situ. Terus kita.

kalau kau mau berbicara
Halo, Jack. Bang, kalau bawa motor itu jangan teleponan mulu.
Kalau bawa motor telepon-teleponan.
Nanti kalau kita jatuh gimana?
Teleponnya ntar lagi ya.
Penumpangnya jutek banget.